Dan menelan biaya yang sangat besar.
Waktu pemulihan yang sangat lama.
Krisis yang terjadi mengajarkan pentingnya kebijakan makroprudensial.
Dalam menjaga stabilitas sistem keuangan.
Bank Indonesia sudah melaksanakan fungsi makroprudensial sejak era 2000-an.
Bersama dengan fungsi mikroprudensial.
Fungsi makroprudensial semakin menguat ketika mikroprudensial beralih ke OJK.
Kebijakan makroprudensial yang ditujukan untuk mendorong terpeliharanya stabilitas sistem keuangan.
Dilaksanakan melalui identifikasi sumber risiko sistemik.
Saat ini, Bank Indonesia sudah mengeluarkan kebijakan makroprudensial yang meliputi.
Sebagai bagian dari upaya untuk meredam perilaku perbankan yang berlebihan.
Dalam mengikuti siklus ekonomi.
Loan to value ratio mengatur maksimal kredit yang bisa diberikan bank terhadap nilai agunan properti.
Pada saat ekonomi sedang membaik dan KPR disalurkan secara berlebihan, maka LTV diperketat atau uang muka dinaikkan.
Apabila saat ekonomi melemah dan penyaluran KPR terbatas.
Atau uang muka menjadi rendah, sehingga properti menjadi terjangkau.
Sebagaimana LTV, hal ini berlaku pula pada uang muka kepemilikan kendaraan bermotor.
Ketika pertumbuhan ekonomi sedang tinggi dan aktivitas perekonomian meningkat.
Perilaku perbankan cenderung.
Mengalami prosiklikalitas.
sejak tahun empat ratus dua puluh lima sambil rolanda me nina asingkan ambil bahan yang diperkaya dengan their volumen update

Adalah pengaturan tambahan permodalan perbankan.
Untuk meredam risiko sistemik dan perilaku perbankan yang berlebihan.
Pada saat ekonomi membaik.
Maka perbankan diminta untuk membentuk CCB.
Yang dapat digunakan pada saat perekonomian sedang melemah.
GWM LFR adalah pengaturan tentang rasio penyaluran kredit.
Terhadap dana yang dihimpun perbankan.
Sehingga penyaluran kredit sesuai dengan kebutuhan perekonomian.
Perbankan yang memiliki rasio.
Rasio LFR di luar ketentuan akan dikenakan tambahan GWM LFR.
Stabilitas sistem keuangan merupakan tugas bersama.
Dari keempat lembaga yang tergabung.
Dalam Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Yang melaksanakan tugasnya sesuai dengan mandat.
Yang diberikan kepada masing-masing lembaga.
KSSK.
Terdiri dari Bank Indonesia, Kementerian Keuangan, OJK, dan LPS.
Gangguan eksternal dan internal dapat datang sewaktu-waktu.
Tanpa koordinasi dan sinergi dari keempat lembaga.
Akan sangat sulit mencegah gangguan yang dimaksud.
Baik secara bilateral maupun dalam kerangka KSSK.
Sebagai salah satu bentuk akuntabilitas dan transparansi pelaksanaan tugas dan wewenang di bidang makroprudensial.
Bank Indonesia menerbitkan Kajian Stabilitas Keuangan.